Dikepung polisi, puluhan pelaku balapan liar di Goa, Sulawesi Selatan kabur ke tengah sawah.
Usaha lari melalui sawah ini sia-sia karena mereka tetap tertangkap dan polisi menahan ratusan sepeda motor.
Rabu pagi ratusan pelaku balap liar di Desa Pattallassang, Kecamatan Pattallassang, Kabupaten Gowa, Sulawesi Selatan.
Kocar-kacir mengetahui kedatangan polisi.
Namun mereka tidak bisa kabur karena telah terkepung.
Puluhan pelaku lainnya kabur dengan memacu sepeda motornya ke semak belukar hingga nekat melewati areal persawahan.
Polisi yang melakukan pengejaran berhasil menangkap sepeda motor yang ditinggalkan pemiliknya.
Di tengah areal sawah. Dalam razia ini polisi menahan 140 sepeda motor.
Pada pagi hari ini Kapolres Gowa bersama dengan unsur Polsek dan Polsubsektor melakukan razia operasi.
Pada lintasan Jalan Padiveli. Dan kita temukan di sini bahwa memang lintasan ini padat, banyak.

Masing akan kita lakukan tindakan mengamankan kendaraan tersebut dalam kurun waktu tertentu dan menilang kendaraan-kendaraan tersebut. Ada berapa unit? Sampai dengan sekarang kita melakukan pengecekan terhadap lebih dari 140 kendaraan.
Dan kita sudah mengandalkan lebih dari 70 kendaraan.